Waktu nanti lu orang bisa kena hukum kalau lu orang telat.
Dasar ngeyel, udah dibilangin masih keras kepala. Sepertinya kita harus.
Nggak berani. Kayaknya dia punya niatan jahat. Kita punya waktu 10 menit lagi nih. Aduh, ya makanya kita buruan harus. Kalau kita terlambat, kita pasti kena marah sama Ustadz Musa. Tuh, dia.
Itu anak-anak yang tadi kejar. Itu sebelum kabur, kamu kejar. Cepat sekarang, cepat, cepat, cepat. Iya, Bos. Kabur, kabur, kabur, kabur, kabur, kabur. Berhenti. Kalian ya. Nah, kalian mau ke mana ya? Nggak bisa lari lagi. Gimana, bro? Enaknya kita apain mereka ini? Serahin ke bos ntar ya. Hei, hei, hei, lari! Kabur aja. Kepalanya. Astagfirullahaladzim. Ya Allah ya Robbi. Innalillahi.
Lain pada nabrak tiang listrik. Titi. Saya nabrak ke tangga. Betulin tangga, Ti. Pegangin tangga, Ti. Saya pindahin deh.
Tiga karung sama air mineralnya satu atau dua bak lah ya. Sebentar, Pak Haji. Mana ya? Suaranya kayak Pak Ade ya?
Waalaikumsalam. Sebentar Pak Haji ya. Waalaikumsalam. Ustadz, kita mau minjem tangga dong Ustadz. Ada warga yang mau minjem tangga.
Sih buat benerin genteng balai desa, Ustadz. Iya. Ya, Ustadz. Nanti habis acara.
Takutnya kelupaan, ntar tahun depan mau dibalikin ya. Ayo, bawa, bawa, bawa. Oke, Pak Ustadz. Bisa angkatnya kan? Bisa, Ustadz.
Hewan liar. Ini sukanya taruh di bawah aja dah.
Kita udah kayak pancingan. Kejam. Suara siapa itu ya? Kejam. Tapi kok kayak kenal suaranya mah.
Jauh banget semuanya. Ini anak emang bader banget nih.
Kejam banget semuanya.
Tadi ada sumber suaranya nih di sini nih.
Ngintip. Ngapain lu di situ? Eh, elah. Awas ya. Eh, lu belum tahu lu. Saya biar berkata begini-gini nih. Saya dulu.
Jawara. Jangan macem-macem ya. Ah, ketahuan kamu. Sekarang mau lari ke mana? Ayo, kamu.
Nggak akan Om lepaskan lagi. Jangan lari, menyerah.
Aja. Oke. Allah itu tidak suka orang yang sombong, betul tidak, Kal?
Lompat, lompat, saya tangkap. Lompat. Saya ini dulu bekas anggota tim SAR. Tim penyelamat itu ya.
Sebentar, saya pemanasan dulu ya. Ya. Pemanasan. Oke, Pak De, hitung sampai tiga, Pak De ya. Siap, Pak De.
Ini ke Kunanta dikirimnya ya?
Beras 3 karung.
Ya, waalaikumsalam.
Kok udah nggak ada padanya?
Lah.
Yang suruh nerima telepon siapa?
Ini Haji Sopian nih.
Bilangin kirim ke Kunanta berasnya.
Tau-tau Ustadz ngangkat telepon.
Habis Pak Haji Sopian kalau nggak diangkat.
Bisa bergerak ini.
Pak De.
Kambing.
Ini papan.
Diam.
aduh ini dia
Ustaz.
Aduh, aduh, aduh, Ustaz.
Aduh, Ustaz. Aduh, Ustaz.
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Aduh, aduh.
Aduh, aduh.
Aduh, aduh, aduh.